Halo, selamat sore saudara, Anda menyaksikan program berita Kompas Petang.
Bersama saya Cynthia Rompas dan Niluh Puspa, hanya di Kompas TV, Independen, Terpercaya.
Informasi pertama akan disampaikan rekan saya, silakan Niluh.
Terima kasih Cynthia. Saudara, kita langsung mulai informasi pertama.
Di Kompas Petang, memasuki masa puncak arus balik Lebaran tahun 2025.
Kendaraan pemudik di jalur arteri Karawang terus meningkat.
Mulai terjadi kepadatan kendaraan di jalur arteri Karawang mengarah Jakarta.
Kepadatan di jalur arteri selain padat pemudik juga merupakan imbas rekayasa lalu lintas one way.
Kepadatan kendaraan mulai terjadi di jalur arteri Karawang dan di arteri wilayah Cikampek.
Kendaraan pemudik yang menuju Jakarta dan ke arah Jawa Tengah bertemu di jalur ini.
Kendaraan yang akan menuju Jawa Tengah diarahkan menggunakan jalur arteri arah Jakarta.
Kemudian baru bisa berputar arah Jawa Tengah di putaran Depo Pertamina Dawan Cikampek.
Sejumlah kendaraan roda 2 berplat nomor luar daerah juga kembali terpantau padat di Simpang Pemuda, Kota Cirebon pada Minggu siang.
Pengendara rata-rata berasal dari Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Diprediksi kepadatan kendaraan pemudik yang kembali ke Jakarta akan memuncak pada Minggu siang hingga malam nanti.

Pemudik motor juga ramai melintasi ruas arteri Pantura Subang.
Terjadi peningkatan arus kendaraan dari arah Cirebon menuju Jakarta di jalur ini.
Polisi memprediksi tingginya intensitas kendaraan arus balik akan terjadi hingga Minggu malam nanti.

Kemacetan pemudik yang hendak kembali menuju ke arah Bandung dari Tasikmalaya dan Garut ini.
jalur nagrek kabupaten bandung jawa barat semakin padat
Padat sejak Minggu siang, terutama kendaraan yang keluar dari kapal dan telah menyeberang dari

Reguler hingga keluar pelabuhan ini mulai pengendara roda 4 dan roda
Roda 2 hendak kembali melanjutkan perjalanan ke sejumlah daerah di Pulau Jawa.